Dua harimau yang bernama Hari dan Tino didiagnosis positif COVID-19 pada 15 Juli.
Ini diketahui dari hasil tes PCR Laboratorium Pusat Studi Satwa dan Primata Bogor.
Tim medis Ragunan sebelumnya mensinyalir keduanya telah terpapar pada 9 dan 11 Juli.
Jadi di sini tim medis kami sampai dengan saat ini tetap melakukan observasi.
Karena kami sendiri baru melihat bahwa satwa tersebut secara klinis sudah tidak menunjukkan gejala klinis sakit lagi.
Dan akan kami lanjutkan dengan uji laboratorium untuk memastikan bahwa tersebut benar-benar negatif COVID.
Gubernur Jakarta Anies Baswedan mengapresiasi Taman Margasatwa Ragunan yang sudah bertindak cepat melakukan penanganan terhadap satwanya.
Hari ini kita sama-sama.
Menyampaikan kepada masyarakat Jakarta bahwa alhamdulillah dua binatang ini sudah menjelang pulih.
Lalu kami semua berharap agar nanti tim di Taman Margasatwa Ragunan terus memastikan bahwa semua satwa di tempat ini tertangani.
Dan bila ada tanda-tanda terpapar, segera dilakukan langkah-langkah seperti penanganan untuk Hari dan Tino ini.
Berdasarkan observasi gejala klinis, kedua harimau menunjukkan sejumlah gejala.
Seperti batuk, hidung berlendir, dan nafas yang berat.
Setelah menjalani isolasi mandiri dan mendapatkan pengobatan selama kurang lebih 2 minggu,
Kedua harimau tersebut kini sudah berangsur pulih dan dapat kembali beraktivitas seperti biasa.
Gilang Biantara, Indra Hadi, Jakarta.